Tersangka pemerkosa dan pembunuh di Aceh Timur.
Sempat dibawa ke rumah sakit Kota Langsa.
Karena mengeluh sesak napas.
Setelah mendapat penanganan medis,
Ia dibawa kembali ke sel tahanan Polres Kota Langsa.
Pada Sabtu malam sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Barat.
Tersangka kembali mengeluh sesak napas.
Namun ketika akan dibawa ke rumah sakit,
Tersangka ternyata sudah meninggal dunia.
Keterangan dari tahanan yang lain di dalam ruang tahanan.
Yang bersangkutan tidak mau makan dan minum.
Sehingga dari hasil pengecekan di rumah sakit.
Pada malam Jumat yang lalu, memang yang bersangkutan.
Kelihatan tanda-tanda dehidrasi.
Mungkin hal ini yang menyebabkan sakit di lambung dan mengalami sesak.
Kasus yang melibatkan tersangka berinisial S ini membuat gempar Aceh.
S memperkosa seorang wanita dan membunuh anak wanita tersebut.
Anak berinisial R yang masih berusia 9 tahun.
Tewas saat membela ibunya yang hendak diperkosa oleh tersangka.
Tersangka akhirnya diringkus polisi setelah dikepung warga tidak jauh dari rumahnya.
Di Desa Alue Gadeng Kampung, Kecamatan Birembayen, Kabupaten Aceh Timur.
S merupakan residivis yang baru keluar dari Lembaga Pemasyarakatan Tanjung Gusta, Sumatera Utara.
Ia bebas dan menjalani asimilasi setelah 15 tahun dibui.
Saat ini Ibunda R yang menjadi korban pemerkosaan.
Masih dirawat di rumah sakit.

Untuk menjalani operasi pada tangannya yang terluka.
Akibat diserang oleh tersangka S.
Pasien datang dengan infeksi di tangan kanan.
Sudah kita lakukan pembersihan luka.
Dan sekarang pasien dalam kondisi stabil.
Dan dirawat bersama dengan divisi kebidanan di Rumah Sakit Cut Mutia Langsa.
Korban diperkirakan bisa keluar dari rumah sakit dalam waktu dekat.
Ahmad Al-Bastin, Aceh Utara, Aceh.